Seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan. Kalau belum biasanya pro dan kontra.
Biasa dalam kebijakan yang baru itu pasti masyarakat juga ikut berhitung mampu atau enggak mampu.
Seperti dulu waktu BPJS di luar yang BPI yang gratis 96 juta kan juga rame.
Tapi setelah berjalan dan saya kira merasakan manfaatnya bahwa rumah sakit.
Tidak dipungut biaya, hal-hal seperti itu yang akan dirasakan setelah berjalan.
Kalau belum biasanya pro dan kontra.
Sudah saya panggil tadi. Tanyakan langsung ke Kapolri. Ya.
Media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.